Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Nah, sekarang gue minta lo tepatin janji gue.
Gue minta hadiah itu dari lo.
Ya udah, mau ke mana?
Gue kan lagi kerja, jadi mau ke mana?
Yang gue belum tahu mau ke mana.
Tapi ingat ya.
Lo punya janji sama gue.
Janji adalah hutang.
Jadi kalau lu gak mau tepatin janji lu ke gue sekarang.
Di akhirat nanti gue akan tagih janji.
Ih.
ini makanan yang sudah datang
Rifki gak usah.
Iya, gue tahu.
Tapi gue gak bisa lihat lo kerepotan sendirian kayak gini.
Apa kamu punya hubungan spesial sama Michelle?
Om, Michelle sama Rifki cuma temenan doang.
Boleh Om tanya satu hal lagi sama kamu?
Kenapa nanya gitu sama Michelle?
Asal papa tahu ya.
Rifki sama Michelle punya hubungan yang spesial.
Dan Michelle adalah pacar Rifki sekarang.
Rifki, Papa belum selesai bicara.
Ih, lu apa-apaan sih?
Gue dipecat sama Madam Pretty ya?
Ngomong kayak gitu lagi ke bokap lo.
Kalau bokap lo salah paham ke gue, gimana, Rifki?
Ya abisnya gue gak suka bokap gue tuh terus-terusan deketin gue.
Ya terus lo ngorbanin gue gitu?
Ya apa salahnya sih berkorban sedikit gitu demi gue jodoh lo?
Udah deh, kerupuk kulit.
Lu jangan marah-marah dulu sama gue ya.
Gue butuh lo sekarang.
Gue gak marah-marah, tapi gue harus kerja.
Asal lo tau ya.
Daripada gue harus balikan sama Arin yang udah jelas-jelas hianatin gue.
Lebih baik gue bangun masa depan gue sama lo.
Jadi sekarang lu ikut gue, temenin gue, oke?
Kita cabut sekarang.
Gue gak bisa, gue ada tanggung jawab di sini.
Kan gue udah bilang gue butuh kerjaan ini, Rifki.
Gue udah dipanggil, gue gak bisa.
Kerupuk kulit, lu punya janji sama gue.
Lu punya janji lu mau kasih gua hadiah.
Kan gue udah ngasih lo hadiah.
Sekarang gantian dong lu ngasih gue hadiah.
Ya kan gue udah berjuang tuh.
Gue udah latihan bareng sama lo sampai gue mau ikut kompetisi dance.
Padahal gue benci banget sama dance dan gue gak mau ngelakuin dance.
Jadi lo harus kasih gue hadiah.
Gak dapat hukuman lagi dari Pak Togar.
Beda lah, itu kan dari Pak Togar.
Mau banget sih.
Yaudah, tapi jangan macem-macem.
Enggak macem-macem.
Nanti gue pikirin deh.
Ya, nanti gue kasih tahu.
Kalau lu harus nepatin itu.
Lo harus kasih gue hadiah.
Udah sana masuk.
Rumah gue tinggal kepleset juga nyampe.
Udah. Iya, tetap aja prinsip gue gak mau ninggalin lo, lo aja yang ninggalin gue.
Gak lupa kan?
Nah, sekarang gue minta lo tepatin janji gue.
Gue minta hadiah itu dari lo sekarang.
Ya udah, mau ke mana?
Gue kan lagi kerja, jadi mau ke mana?
Yang gue belum tahu mau ke mana.
Tapi ingat ya.
Lo punya janji sama gue.
Janji adalah hutang.
Jadi kalau lu gak mau tepatin janji lu ke gue sekarang, di akhirat nanti gue akan tagih janji lu.
Serem banget sih lo.
Kenapa ribet banget sih hidup gue semenjak ketemu sama botol kecap ini?
Udah, mendingan sekarang sebelum Madam Pretty.
Bener-bener ya tuh anak.
Harusnya pegawai kayak model Michelle itu harus kutendang dari kafe ini.
Sayang aja, dia itu incaran ponakanku satu-satunya.
Kalau aku pecat dia juga pasti bakalan protes tuh si Aldino.
Aku harus cari cara yang lebih jitu lagi.
Supaya rivalnya si Aldino gak bawa kabur lagi si Michelle.
Lo pedes apa enggak?
Sedang. Sedang, Bang Sodi.
Tau sendiri gue gak suka pedes.
Yaudah cepetan, hadiahnya mau apa?
Iya, temenin gue.
Kok gitu sih? Gak ikhlas banget.
Ya gak ikhlas lah Rifki, gue tuh lagi kerja.
Gimana sih malah ngajak makan maklor.
Malor tuh makaroni telur.
Nah, ini malor Bang Sodik nih.
Paling enak di Jakarta.
Oh, lo sering ngajak cewek-cewek pergi ya?
Itu kenapa sih suuzon mulu?
Enggak, soalnya lo tau semua tempat aja.
Ih, gue kalau nggak.
Ya sama orangnya sendiri.
Banget sih.
Kerja tau gak?
Udah sih sabar.
Justru bikinnya tuh harus dengan keseriusan.
Bang Sodik udah belum, Bang?
Tuh, nanya makannya, kebiasaan males jadi orang.
Udah gak sabar ya makan berdua.
Satu, bro.
Gue gak mau satu berdua sama lo.
Udah, ayo cepetan.
Om gak nyangka Rifki bisa pergi bersama Michelle.
Karena Om nggak bisa menghentikan dia.
Om gak salah kok, Om.
Cuman ya Rifkinya kan sekarang emang udah berubah ya, Om.
Semenjak kenal sama Michelle.
Aku tuh gimana ya, Om?
Aku khawatir kalau Rifki tuh bergaulnya kebablasan sama Michelle.
Om juga gak mau Rifki makin jauh sama Om gara-gara Michelle.
Dan Om akan selalu dukung kamu untuk bisa dekat lagi sama Rifki seperti itu.
Tapi kalau misalnya masih ada Michelle, Om, aku tuh gak akan dianggap, Om, sama Rifki.
Jangankan aku, Om, temen-temen Rifki aja tuh sekarang jadi sering berantem, Om, semenjak Rifki deket sama Michelle.
Michelle memang membawa pengaruh buruk buat Rifki.
Om akan berusaha sebisa mungkin untuk menjauhkan Rifki dari Michelle.
Tapi Om nggak bisa melakukan itu sendiri.
Om mau kamu juga bantu Om untuk melakukan itu.
Jahat banget deh si Arin.
Jadi dia diem-diem ngejelekin Michelle di depan bokapnya Rifki dan minta bantuan bokapnya Rifki untuk balikan sama Rifki.
Jadi keinget tadi aja pas lo lagi nangis kejar, nangisin nenek yang lo kira nyokap lo.
Gue baru tahu. Berarti selain gue yang lo sayang, ya lo sayang nyokap lo ya.
Lu halu banget ya. Halu tuh gak hilang-hilang ya. Heran gue.
Gak apa-apa, denial aja, tapi gue yakin kok bentar lagi juga lu sayang sama gue.
Yakin banget kayaknya. Kenapa bisa mikir gitu?
Ya, gue berkaca aja dari almarhumah nyokap gue.
Almarhumah nyokap gue tuh.
Dia cinta banget sama bokap gue.
Dan rela ngelakuin apa aja demi bokap gue.
Dia bisa setia sampai akhir hayatnya.
Itu namanya feeling.
Berarti pas lo sama Arin punya feeling itu juga dong?
Ya walaupun Arin itu cinta pertama gue.
Dia udah mengkhianati lo kan?
Gue paling benci sama pengkhianatan.
Ternyata Rifki yang playboy, cap botol kecap, nyebelin, sok narsis, tengil lagi.
Punya sisi baik juga ya dalam hidupnya.
Belum habis. Habisin dulu. Ya.
Lu harus mengakui kalau malor buatannya Bang Sodik nih enak.
Makasih ya botol kecap.